Dalam dialognya dengan nasabah, Presiden menyampaikan agar masyarakat benar-benar menggunakan dana pinjaman dari Bank Wakaf untuk kebutuhan pengembangan usaha yang dimiliki. Karena memang yang potensinya besar kita optimalkan Kemudian juga.
Presiden berharap agar dana yang didapat tidak digunakan untuk kebutuhan yang sifatnya konsumtif.
Saat tanya jawab, momen lucu disampaikan oleh salah satu nasabah saat meminta modal tambahan usaha langsung ke Presiden. Petualang anak.
Presiden pun menanggapinya dengan berkelakar.
Kira-kira kalau itu minta tambahan modal, dapat enggak dari Bapak?
Tambahan modal dari saya gimana Ibu?
Makasih. Makasih.
Ini ibu-ibu, disiapkan bank wakaf mikro ini oleh pemerintah itu digunakanlah sebaik-baiknya.
Karena di dalam bank ini.
Telah disiapkan uang dalam jumlah yang banyak.
Tetapi kalau usaha-usaha ibu ini tidak berkembang, ya sulit untuk mendapatkan tambahan dari sini.
Jangan tambahnya dari saya.